Aturan baru pemerintah yang mengeluarkan limbah batubara.
Dari kategori limbah bahan berbahaya dan beracun B3.
Menuai pro kontra.
Kategori limbah B3 itu ialah fly ash dan bottom ash FABA.
Merupakan limbah padat yang dihasilkan dari proses pembakaran batu bara.
Dari kalangan pengusaha menilai faba tidak berbahaya.
Karena telah dimanfaatkan oleh negara lain sebagai bahan konstruksi bangunan.
Dan dapat menghemat biaya pengolahan limbah.
Menurut pandangan kami malah nomor satu akan menimbulkan penumpukan di sisi pembuangan.
Karena pembuangan di tempat pembuangan air itu kan itu fly ash, bottom ash ini ditumpuk.
Ditumpuk di hamparan terbuka.
Nah, di mana negara lain itu justru dimanfaatkan sebagai tadi.
Sebagai bahan bangunan sehingga.
Waste-nya itu menjadi tidak menumpuk.
Dan menjadi malah punya nilai tambah komersil gitu loh, Mbak.
Namun, di sisi lain, aktivis lingkungan justru menilai.
Hal ini dapat berbahaya bagi pencemaran lingkungan dalam jangka panjang.
Manajer Kampanye Energi dan Perkotaan Eksekutif Nasional Walhi Dwi Sawung mengatakan,
Pemerintah seharusnya mengeluarkan peraturan bersamaan.
Dengan hasil uji coba yang dapat membuktikan bahwa limbah tersebut.
Iya, harus ada uji dan rujukannya ya, ada tesnya juga semuanya gitu.
Semua yang dikecualikan dites dulu lah semuanya gitu ya.
Nggak tiba-tiba dikeluarkan aja begitu saja gitu ya.
Alasannya apa dikeluarkan?
Sama juga sebenarnya kan dulu kan ada alasannya juga ya.
Kenapa dia dimasukkan ke dalam B3 ya?
Kenapa tiba-tiba sekarang jadi bukan B3 gitu.
Kita juga jadi bingung juga sebenarnya kenapa tiba-tiba jadi keluar dia dari B3 gitu.
Sementara dari sisi kesehatan,
Debu batubara dapat mengendap di paru-paru dan menimbulkan penyakit.
Pneumokoniosis atau sakit pernafasan.
Bahan-bahan berbahaya ini di antaranya limbah batubara, asbes, dan debu vulkanis.
Jadi limbah batu bara berarti itu kan debu ya.
Debu batubara itu bisa menyebabkan kelainan pada saluran nafas.
Kelainan saluran nafas kita sebut namanya bronkitis.
Jadi debu batu bara kalau terhirup untuk jangka waktu yang cukup lama.
Itu sama saja.
Dan kita menghisap.
Kayak polusi udara.
Lama-lama saluran nafas kita memberikan keluhan orang-orang biasanya batuk-batuk.
Batuk-batuk biasanya berdahak.
Kita sebut namanya bronkitis. Kalau dia
Kalau dia berlangsung lama, kita namanya bronkitis kronik.
Dalam keterangan tertulis, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menegaskan.
Meskipun faba dikategorikan sebagai limbah non B3,
Persyaratan pengelolaannya tetap harus memenuhi standar.
KLHK juga mengungkapkan di beberapa negara,
Faba telah dikategorikan sebagai limbah non B3.
Dengan standar pengelolaan yang sama dengan Indonesia.
Vinanda Rahma, Robin Kitt, Jakarta.